Bareskrim Polri resmi menetapkan influencer Doni Salmanan sebagai tersangka dalam kasus dugaan penipuan investasi binary option melalui aplikasi Quotex.
Doni Salmanan langsung ditahan oleh penyidik setelah menjalani pemeriksaan selama hampir 13 jam.
Untuk mengetahui informasi lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan Kepala Biro Penerangan Masyarakat Polri, Brigjen Polisi Ahmad Ramadhan.
Selamat sore Pak Ramadan.
Selamat sore, Mbak Rifana. Oke.
Pak Ramadan, apa pertimbangan penyidik menetapkan Doni Salmanan sebagai tersangka dan akhirnya ditahan, Pak?
Tentu penetapan tersangka ini melalui proses ya.
Setelah melakukan pemeriksaan beberapa saksi, korban, dan para ahli.
Kemudian juga melihat alat bukti di mana sesuai dengan pasal 184 KUHAP.
Alat bukti sudah didapat, maka sudah bisa ditetapkan sebagai tersangka.
Dan untuk itu kita langsung lakukan penangkapan.
Kemudian setelah dilakukan penangkapan kita periksa sebagai tersangka dan dilanjutkan penahanan.
Dan alasan-alasan, ada dua alasan ya.
Dikhawatirkan tersangka.
Melarikan diri.
Menghilangkan barang bukti dan juga mengulangi perbuatannya lagi.
Dan ini ancamannya di atas 5 tahun ya.
Di mana ancaman tindak pidana pencucian uang itu 20 tahun penjara.
Nah, ini tentu dengan alasan-alasan tersebut maka tersangka baik Ika maupun DS dilakukan penahanan.
Proses tetap berlanjut.

Baik DS maupun IK.
Yang ada kaitannya dengan tindak pidana.
Baik itu berbentuk aliran dana maupun aset fisik, Pak.
Oke, Pak Ramadan.
Untuk melakukan tracing ini yang berkaitan dengan DS Doni Salmanan.
Apakah kemudian pihak Barreskrim Polri akan menelusuri?
Memeriksa saksi-saksi yang berkaitan dengan transaksi aliran uang dari Doni Salmanan ini, Pak?
Ya tentu, Mbak.
Ini kan dari tracing yang tentu kita bekerja sama dengan PPATK.
Kita akan mengetahui aliran dana ini.
Keluar masuk aliran dana ini ke mana.
Juga dari hasil kejahatan yang dilakukan oleh kedua tersangka ini.
Ke mana aliran dana itu dibelanjakan atau ditransfer.
Apakah dia dibelanjakan seperti kendaraan mewah?
Atau mungkin untuk membeli sebuah rumah atau barang-barang berharga lainnya.
Kan dilakukan penyitaan terhadap barang barang tersebut.
Karena barang-barang tersebut merupakan bagian dari hasil kejahatan tersebut, Mbak.
Kalau di kasusnya Indra Kents, Barreskrim sudah menyita rumah mewahnya yang ada di Medan.
Untuk kasus Doni Salmanan apakah akan sama?

Aset-aset yang disita tadi Bapak sudah sebutkan.
Ya, tentu, Mbak.
Kalau untuk saudara DS baru ditetapkan kemarin kan.
Dan kita akan bergerak cepat untuk melakukan tracingnya.
Jadi kita sudah lakukan mapping juga.
Dan selain itu kita sudah mendapat informasi termasuk secara kooperatif.
Saudara DS mengaku, ya kan.
Termasuk afiliator-afiliator yang terafiliasi dengan yang bersangkutan.
Ya, ini kita akan tracing.
Kita lakukan hal yang sama seperti saudara Ika sebagai tersangka di kasus Binomo.
Oke, Pak Ramadan, hingga saat ini sebetulnya ada berapa korban yang menderita kerugian?
Akibat penipuan dan investasi ilegal berkedok aplikasi dari kasus Doni Salmanan ini, Pak.
Karena kan ini masih simpang siur.
Katanya yang melapor hanya ada satu.
Tapi korbannya totalnya ada berapa sih Pak?
Yang mengalami kerugiannya jumlahnya sampai berapa?
Kalau yang diperiksa ya.
Kalau yang diperiksa sebagai korban itu ada 60.
Saya ulangi 14 ya. 14.
Nah, ini korban ya.
Tapi barangkali masih ada korban-korban yang mungkin menganggap.
Tidak begitu besar gitu ya.
Seperti di Ika itu kita meriksa 14 korban.
Korban saja kerugian atau loss ya.
Loss dalam trading tersebut mencapai 25 miliar rupiah.
Nah, ini juga masih on proses, masih berlangsung, Mbak.
Tentu nanti update perkembangannya akan kita sampaikan.
Termasuk yang saudara
Dalam waktu yang tidak begitu lama kita akan rilis.
Terkait dengan aset-aset yang telah disita oleh penyidik Direktorat Tindak Pidana Eksus nanti.
Pak Ramadan, kalau untuk kasus Indra Kents ada 14 pelapor dengan total kerugian hampir 25 miliar.
Kalau untuk kasus Doni Salmanan ini ada berapa pelapor, Pak, yang sudah diperiksa dan total kerugiannya berapa, Pak?
Itu masih di dalam proses ya.
Tapi yang terpenting adalah unsur tindak pidana untuk menetapkan dia sebagai tersangka sudah cukup ya.
Sementara untuk menghitung kerugian, tentu kita harus teliti, Mbak.
Kita tidak terburu buru.
Nah, untuk itu kita harus melibatkan PPATK ya.
Aset-aset mana yang benar-benar.
Merupakan hasil dari tindak kejahatan ini.
Pak, kami mendapatkan informasi aliran uang ataupun transaksi yang dideteksi PPATK mencapai sampai triliunan, Pak. Apakah itu betul, Pak?
Ini masih dalam proses, Mbak.
Jadi saya belum berani untuk terburu-buru menyampaikan hal tersebut.
Nanti kita tunggu dari penyidik dulu merilis, baru kita akan sampaikan ke publik.
Terakhir Pak Ramadan.
Dengan adanya kasus terungkapnya.
Afiliator ataupun influencer seperti Indra Kenz dan juga Doni Salmanan, apakah kemudian dari kepolisian akan membidik afiliator lain, Pak?
Ataupun influencer lain yang juga diduga ikut terseret dalam kasus yang modelnya serupa seperti ini?
Ya, jelas ya Mbak ya.
Ini menjadi pelajaran yang berharga bagi masyarakat dan bangsa Indonesia.
Jadi kita tidak berhenti di dua orang ini saja.
Tapi kita akan mengembangkan yang tujuannya selain kita melakukan penegakan hukum, yang terpenting adalah kita melindungi masyarakat dan bangsa Indonesia.
Jangan ada lagi masyarakat atau bangsa Indonesia ini yang menjadi korban penipuan ya, yang berkedok.

Kita tunggu nanti bagaimana hasil penyelidikan dan juga hasil tracing yang dilakukan oleh Bareskrim Polri.
Atas kasus ini.
Kita menunggu dan semoga masyarakat sekali lagi tidak tertipu, mudah sekali tertipu dengan iming-iming investasi bodong ini ya, Pak Ramadhan.
terima kasih sekali kepala biro penerangan masyarakat polri brig jen polisi ahmad ramadan atas waktunya kepada cnn indonesia newsroom sore hari ini
belum sama mbak terima kasih
selalu pak ramadan

terima kasih pak
kita akan berhentikan lagi pak ramadan
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak